Saya ini bukan tipe manusia yang suka manfaatin kelemahan wanita demi kesuksesan saya, Bayu.
Maksud kamu apa, Tristan? Kamu mau nuduh saya di balik semua masalah ini?
Gak punya bukti.
Yang nuduh kamu itu siapa? Kok kamu jadi panik gitu? Di sini nggak ada yang main tuduh-tuduhan.
Saya datang ke sini mau ngembaliin Lisa Magdalena ke kamu dan ada teman kamu yang mau bicara sama kamu.
Pit, kita kasih tahu nggak kalau ada temannya dia yang mau ngomong?
Sini, sini, kamu ikut. Ada teman kamu mau ngomong sesuatu.
Lihat sendiri kan?
Saya pukul aja, dia nggak respon apa-apa.
Gimana kamu buka mulut dia?
Nanti malam kan kamu mau ngadain pertunjukan kan di hotel kamu?
Setahu saya akhir-akhir ini cuaca lagi nggak bersahabat loh, Tristan.
Takut ada apa-apa.
Kunci mobil mana?
Tasya dalam bahaya.
Tasya, mulai sekarang aku yang akan terus ngelindungin kamu.
Ngerti.
Pak Tristan, aku merasa sangat berterima kasih.
Tapi jujur, aku merasa nggak perlu ya.
Kami masih bisa kok menjaga Tasya di sini.
Itu kenapa barang aku dibawa?
Mulai hari ini, kamu akan tinggal di Hotel Venus.
Karena Pak Tristan ingin melindungi kamu.
Kamu ini dia bilang.
Nggak aman kalau nggak tinggal di Hotel Venus bersama.
Saya bersama Pak Tristan.
Dia ingin melindungi kamu.
Pokoknya aku nggak mau tinggal di hotel mana pun.
Ini rumah aku, Bu.
Di mana-mana orang pasti lebih senang, lebih nyaman tinggal di rumahnya dia sendiri.
Harus tinggal di tempat asing atau di rumah orang lain.
Aku setuju sama kamu.
Tapi masalahnya gini, Tasya.
Kamu tahu sendiri kalau ada orang yang mau nyelakain kamu.
Dan aku nggak mau sampai hal itu terjadi.
Makanya aku suruh kamu untuk tinggal di hotel aku untuk sementara.
Kalau kamu tinggal di hotel aku,
Di situ ada security.
Dan aku bisa pastiin kalau keadaan kamu itu baik-baik aja.
Dan gak ada satu orang pun yang bisa nyakitin kamu.
Pokoknya aku nggak mau.
Mau.
Pindah ke hotel kamu.
Tiara bilangin ke Kak Tasya ya.
Supaya Kak Tasya mau tinggal di hotel sama Pak Tristan.
Soalnya Kak Tasya lebih aman tinggal di sana daripada di rumah.
Emangnya Kak Fajar nggak apa-apa?
Kalau Kak Tasya dibawa sama Kak Kristan.
Tadi Kak Fajar katanya mau lindungin Kak Tasya.
Fajar, kamu bukan siapa-siapa, Tiara.
Nggak kayak Pak Tristan.
Cepetan kamu bilangin ke Tasya.
Supaya Kak Tasya mau tinggal di hotel.
Sabar ya, Kak.
yaudah sana cepetan
Lebih aman sama Kak Kristan.
Kalau Kak Tasya butuh teman,
Jangan, Tasya, jangan mau kamu tinggal di Hotel Venus.
Awas kalau sampai kamu
Jangan, jangan, jangan, jangan tak.
Tapi dengan satu syarat.
Apa syaratnya apa?
Tiara harus ikut sama aku.
Kamu itu lucu banget sih, Tasya.
Ya jelas nggak apa-apa lah.
Nggak masalah sama sekali buat aku.
Lagian juga kamar kamu itu kan besar.
Untuk kamu, Matiara, sangat cukup.

David.
Ada tugas.
ada tugas baru buat kamu

Mami gimana sih?
mami gimana sih
Mami bolehin Tasya pergi sama Tristan?
Tinggal di hotelnya Tristan.
Kan seharusnya itu aku yang tinggal sama Tristan.
Bukannya Tasya, Mi. Gimana sih, Mami?
Maudie jangan panik.
Kita tidak boleh kasih lihat.
Kalau kita emosi atau panik.
Mami sudah ada rencana.
Siapa bilang dia akan senang-senang di sana?
Tidak akan pernah dia akan senang-senang di sana.
Taruh situ aja. Iya, Pak. Permisi, Pak.
Kamarnya bagus banget, Kak. Kayak kamar ruang Purti.
Di buku dongeng Tiara. Tugas saya udah
Selesai. Selamat menikmati sama selamat beristirahat ya. Kalau perlu apa-apa.
Tinggal panggil saya. Makasih ya, Pak.
Tempat tidur lagi gede banget ya, Tiara.
Gede banget.
Pas gede ini bisa ada teman-teman Tiara.
ada bawang benang kecil
ya memang bisa yuk
Ada kolam renang kecil.

Ya. Halo, saya bisa minta tolong siapin bathtubnya? Ya, makasih.
Siapa nama orang yang sudah nyuruh kamu?
Jadi ada dua orang yang udah nyuruh kamu.
Saya ke sini secara mendadak karena saya ingin membela Teddy.
Dan saya juga ingin meminta penyelidikan ini dibatalkan.
Iya, karena menurut saya penyelidikan ini nggak adil. Karena Teddy tidak disertai dengan pengacara.
Semua ini tidak ada artinya.
Karena pemeriksaan ini tidak didampingi oleh pengacara.
Sekarang kamu ikut saya.
Biar urusan ini Pak Wibowo aja yang ngurus. Dia pengacara handal.
Jadi dia bisa bebasin kamu tanpa perlu jaminan.
Misi, ini room service yang akan menyiapkan bak mandi kalian.
Sepertinya Tasya dan Tiara lagi nikmatin hotel kita, Pak. Justru itu tujuan saya, Fit.
Saya senang kalau mereka betah, mereka merasa nyaman di hotel kita. Bagus, kita harus bikin mereka seperti itu.